Diduga akibat pengaruh alkohol, seorang pengendara motor di Pasuruan tewas usai menabrak pohon di halaman rumah warga di Jalan Raya Sedarum Minggu pagi.
Korban tewas dengan kondisi luka parah di bagian kepala.
Pengendara motor bernama M. Yusuf, warga desa Mlaten ini tewas usai menabrak sebuah pohon milik warga di Jalan Raya Sedarum Minggu pagi.
Menurut saksi mata, kejadian bermula saat pengendara motor melaju kencang dari arah jalur Probolinggo Pasuruan.
Namun saat di lokasi, motor korban tiba-tiba melaju zigzag hingga menabrak pohon mangga hingga terjatuh dan tewas di lokasi.
Diduga korban hilang kendali karena dalam pengaruh minuman beralkohol.
Mengendarai sepeda langsung miber gitu aja jatuh, nabrak, nabrak gitu aja.
atau mabuk atau mungkin
Mabuk atau mungkin gimana? Mabuk mungkin.
Untuk kepentingan visum, jenazah korban langsung dievakuasi ke Rumah Sakit Sudarsono, Kota Pasuruan.
Sementara polisi masih melakukan pemeriksaan saksi guna menyelidiki penyebab kecelakaan tunggal ini.
Irsya Priyongko, Pasuruan.